Kak, kenapa kamu teh manggil bos?
Takut kualat, Mang Juban.
Biar bagaimanapun kan bukan kakak kandung Encuy.
Jadi Encuy harus batasi diri dengan cara pergaulannya sama Bos Brai gitu.
Kamu teh bisa aja.
Siapa lagi tuh?
Lebaran pasti banyak tamu atuh.
Udah, maafin lahir batin.
Dari mana sih, Dah?
Udah atuh masuk yuk.
Makan dulu ketupat di dalam.
Udah, terima kasih, Ce.
Cuma mau manggil Dede.
Erosnya ke mana emangnya?
Maerosnya di rumah.
Saya panggilin dulu ya ke dalam ya.
Sama-sama, maafin lahir batin Ece juga ya, Deh.
Ada apa, Cek?
Suruh pulang sama emak.
Emak lagi repot banyak tamu.
Ya udah, tunggu sebentar.
Dede sama Asobri teh pamit dulu ya.
Makasih banyak loh, opornya enak pisan.

Salam buat Maeros ya.
Cek, Ida juga pamit dulu.
Sami-sami ya, Ceu Ida.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Sok mangga dicobain kuehnya.
Kamu jangan suka ngelamun lagi, Tang.
Kalaupun nanti Uli nggak jadi beliin motor.
Kamu teh harus sabar.
Minggu depan Uli janji mau beli motor.
Masuk makan ketupat dulu.

tiga tahun tiga tahun
dua tahun dua tahun
Selamat ya, Dek.
Akhirnya kamu menikah juga sama si Sobri.
Dateng atuh ya.
Jangan lupa ke pernikahannya Dede. Iya.
Supaya bisa datang ke pernikahan kamu.
Minggu depan harus udah berangkat.
Oh gitu, Ce.
Ya udah gak apa-apa.
Iya deh, saya teh juga.
Minggu depan teh harus sudah balik.
Tapi kadonya udah disiapin.
Jadi ngerepotin atuh, Ce.
Semoga acaranya lancar ya.
Jadi keluarga yang sakinah.
Jangan lupa doa.
Kebahagiaan dan kesehatan.
Tapi rumah Popon teh.
Jalan masuknya nggak muat mobil.
Nanti parkir mobilnya jauh di depan.
Orang itu dilihat bukan dari besar kecilnya rumah.
Tapi dari besar kecil hatinya.
Lagian kita semua juga udah seneng banget kok diundang.
Ya udah, makasih ya, Bu.
Yaudah yuk jalan.
Kita pamit dulu ya, Mak.
Sampai ketemu lagi tahun depan.
Iya, terima kasih.
Mak yang sehat selalu ya.
Kalian gak usah takut.
Besok mak pindah ke Ciraos.
Udah beli rumah.
Tahun depan kita nggak usah jauh-jauh lagi ke rumah emak.
Udah gak usah didengerin.
Mak.

Assalamualaikum.
do ada yang ga bingung
Nanti kalau misalnya Em tanya tentang cewek cewek saya.
Kamu bilang aja nggak tahu.
Ah, kalau itu mah saya tahu, saya kenal, Ceng.
Cewek yang waktu ngabuburit aja, Ceng.
Kan saya nggak kenal.
Waalaikumsalam. Udah, nggak usah dibahas.
Si Aceng pasti lagi ngomongin perempuan-perempuan.
Iya, Kang Dadang.
Tapi saya nggak kenal sama ceweknya.
Cewek yang waktu ngabuburit itu loh, Kang Dadang.
Iko udah mau datang ke sini.
Jangan sampai dibiarin dia masuk.
Iya sih, Iko tuh haus mau masuk dulu.
Iya, nanti aja di jalan ya.
Iya, tapi aku haus.
Di jalan banyak kok.
Tapi kita tunggu EM sebentar ya.
Di kamar mandi.
Dari pagi kena diare.
Tapi sebentar lagi keluar.
Makanya kalau beli rumah itu yang besar.
Jadi pergantian udaranya itu bersih gitu.
Semua orang juga pingin.
Eh, ada si Entin.
Tin, ada Aceng tuh.
Pada mau jalan ya?
Iya, ke rumah Mak Eros.
Nya dipanggil.
Ya udah, kalau gitu saya permisi dulu, Kang.
Mau jalan-jalan ke tempat lain.
Kamu tuh malu-maluin aja sih, Cek.